Informasi berikutnya dari aksi tidak terpuji.
Polres Indramayu, Jawa Barat terus mendalami kasus dugaan pembunuhan.
Setelah seorang suami menyimpan jasad istrinya di bawah tempat tidur.
Pihak kepolisian masih menunggu hasil otopsi untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban.
Dan mencocokkan dengan keterangan terduga.
Dalam kasus yang sempat menggegerkan warga desa Bango 2 ini,
Kepolisian Resort Indramayu telah mengamankan terduga MA, suami korban berusia 65 tahun.
Otopsi jasad korban berlangsung di Rumah Sakit Bhayangkara Losarang di Indramayu.
Untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban JN yang jasadnya terkubur di bawah tempat tidur. Dari pengakuan terduga MA, bulan lalu ia sempat mencekik leher korban dan meninggalkan korban selama 3 hari. Saat kembali ke rumah, istrinya sudah meninggal dan sudah mengeluarkan bau tak sedap. Terduga MA pun panik dan mengubur.
Jasad korban di bawah tempat tidur hingga selama lebih dari satu bulan akhirnya ditemukan oleh warga pada Sabtu malam lalu karena tercium bau tak sedap dari rumah korban.
Sejauh ini hasil pemeriksaan sudah mengerucut kepada sang suami, yaitu saudara M.
Sementara masih belum kita tetapkan, namun kita masih menunggu hasil otopsi.
Dari pihak Rumah Sakit Bhayangkara yang sudah kita bawa korbannya tadi malam ke Rumah Sakit Bhayangkara.